Kisruh donasi Akidi Tio hingga kini masih terus bergulir.
Rumah Herianti di Jalan Tugu Mulyo Ilir Timur 1 pada Selasa siang.
Masih dijaga petugas kepolisian dari Subdit 3 Jatanras Polda Sumsel.
Di depan rumah juga terlihat satu unit ambulans dari Dinas Kesehatan Provinsi.
Dua tenaga medis dari Dinas Kesehatan Provinsi tidak menjelaskan sakit yang diderita Herianti.
Direktur Reserse Kriminal Umum Polda Sumsel, Kombes Pol Hisar Sialagan.
Pada Selasa sore menjelaskan Herianti sedang sakit.
Penyidik akan memastikan kondisi kesehatan Herianti melalui dokter Polda Sumsel.
Polda Sumsel juga memiliki fakta baru terkait uang saldo milik Herianti di Bank Mandiri.
Dari hasil koordinasi ke Bank Mandiri sesuai dengan bilyet giro.
Saldo di rekening tidak mencapai 2 triliun rupiah.
Bahwa saldo tidak mencukupi dari angka bilet giro itu. Berarti bisa kita simpulkan.
Langkah-langkah kita untuk lebih dalam lagi.
Kita harus bersurat dan itu kita lakukan dengan bersurat ke BI untuk meminta izin dari otoritas.
Sebelumnya juga sempat beredar foto bilyet giro dengan tulisan penyerahan dana dari anak Akidi Tio.
Tio Herianti, kepada Kombes Pol Heni Kresnowati, Kabid Keuangan Polda Sumatera Selatan.
Di dalam bilyet giro juga tertulis batas ambang pencairan dana 2 Agustus.
Kepala Bidang Humas Polda Sumatera Selatan, Kombes Supriyadi memastikan.
Foto bilyet giro yang beredar adalah palsu.
Hingga saat ini penyidik Ditreskrimum Polda Sumsel sudah memeriksa 5 saksi.
Terkait rencana pemberian donasi sebesar 2 triliun rupiah untuk penanganan COVID-19 di Sumsel.
Dana diserahkan secara simbolis kepada Kapolda Sumsel.
Inspektur Jenderal Eko Indra Heri pada 26 Juli lalu.
Hanif Hairandi, Palembang, Sumatera Selatan.